Kuliner viral dari tanah Parahyangan memang selalu bikin ngiler.
Memiliki aneka pilihan lauk pauk mulai dari ayam goreng, ayam bakar, tahu, tempe, perkedel, dan aneka jeroan.
Makanan Sunda juga terkenal dengan lalapan dan sambalnya.
Namun ada yang berbeda nih di warung nasi Ibu Imas yang meracik lalapan dengan cara yang berbeda.
Lalapan yang viral dan diburu para pecinta kuliner julukannya adalah jukut goreng.
Jukut adalah bahasa Sunda yang memiliki arti rumput.
Tapi tenang, bahan dasarnya bukan rumput kok, melainkan menggunakan selada air.
Berawal dari karyawan yang iseng-iseng nyobain selada air digoreng dan ternyata rasanya enak.
Mulai dari situ kami mulai kasih tester gratisan ke para pelanggan yang makan dan alhamdulillah banyak yang suka.
Untuk membuat jukut goreng, setelah dicuci bersih, selada air digoreng di minyak panas bekas menggoreng aneka lauk pauk.
Yang bertujuan memberikan rasa gurih pada jukut goreng.
Karena ini jukut gorengnya digoreng kering, jadi ini tuh krenyes-krenyes, gurih, apalagi ditambah dengan sambal dadakan seperti ini, auto nambah terus.
Seporsi jukut goreng di sini dibanderol seharga
Kuliner viral ini sangat nikmat jika disandingkan dengan aneka racikan lauk pauk legendaris sejak tahun
Apakah Anda penyuka kuliner sate?
Siap-siaplah untuk merasa tergoda karena ada sate yang sangat unik dan berbeda yang namanya sate jandung.
Menggunakan daging sapi bagian susu sebagai bahan dasarnya.
Rasanya sangat.
Menggugah selera dengan cita rasa yang gurih, gaji, dan renyah.
Sate susu sapi ini menjadi favorit bagi para pecinta kuliner yang selalu mencarinya.
Kepulan asap aroma bakar sate di bagian belakang Gedung Sate Kota Bandung ini menjadi magnet bagi para pemburu kuliner.
Bukan hanya karena wanginya saja, tapi rasanya yang menjadi daya tarik.
Meskipun sekilas terlihat seperti sedang membakar sate pada umumnya ya.
Tapi jika dilihat lebih dekat, sate yang ini memiliki keunikan tersendiri.
Ini rasa jandonya benar-benar enak banget, juicy.
Terus ketika dikunyah tuh langsung pecah.
Nah, apalagi dipadukan dengan sambal kacangnya makin nikmat.
Tapi kalau ke sini harus rela antri ya, karena bakal panjang banget antriannya.
Kenikmatan dari sate jando atau sate susu sapi ini tak terbantahkan.
Penikmat sate susu sapi ini tak hanya dari Bandung saja.
Melainkan dari luar kota, khususnya dari Jakarta.
Pengunjung harus rela antri berjam-jam untuk mendapatkan giliran menikmati sate ini.
Cara berjualan sate jadul ini dulunya digendong keliling dan sudah mulai dijajakan sejak tahun 1970 silam.
Namun kini, sate ini berjualan di trotoar di Jalan Hayam Wuruk, Citarum, Kota Bandung.
Dan menjual puluhan kilogram daging perharinya.
Banyak yang beli tuh sate jando.
Kenapa dibilang sate jando?
Sate jando ini kan dari susunya sapi.
Teksturnya kayak lemak.
Selain sate susu sapi, menu sate lainnya juga digemari para penikmat kuliner nih.
Mulai dari sate ayam hingga sate sapi yang dibanderol mulai dari harga Rp25.000.
Sayangnya, berita ini jadi informasi terakhir hari ini.
Jangan lupa untuk terus menyaksikan informasi menarik dan banyak diperbincangkan lainnya di Mata Viral ya.